Mas Hasto sempat bilang bahwa ada sengaja angka dari Ganjar Mahfud ini dikunci di angka 17.
Jadi kalau suara masuk ke Ganjar Mahfud, suara yang sama juga akan masuk ke Prabowo Gibran.
Sehingga kemudian berapapun angka yang masuk ke Ganjar Mahfud itu akan terjadi penggelembungan ke Prabowo Gibran.
Sementara angka untuk Ganjar Mahfud di lock 17.
Saya perlu memahami lebih dalam bagaimana kita mengelok angka suara ya.
Karena kalau kita lihat perhitungan suara itu kan dilakukan secara manual di TPS.
Semua partai politik yang mengusung pasangan calon itu menandatangani.
Dan itu perhitungannya berjenjang.
Dan di setiap jenjang ditandatangani oleh saksi dari pasangan calon.
Dan kedua juga kita lihat bahwa ya pemantau pemilu kan banyak.
Dan itu kan kalaupun ada hal tersebut terjadi, tentu bisa terlihat.
Dan banyak yang akan kemudian menyuarakan.
Dan ketiga, setiap lembaga survei melakukan survei konsisten kok.
Integritas mereka kan pasti juga akan nanti tercela gitu ya.
Jadi saya lihat dari sistem perhitungan berjenjang.
Itu sudah merupakan gambaran yang sangat jelas bahwa perhitungannya ada dan ditandatangani.
Artinya disetujui oleh saksi-saksi.